Clara di sana posisinya itu udah terpojok, Tante.
Tante Citra itu selalu.
Ngebelain Putri sama Raja.
Saran Diego sih mendingan tante tinggal di rumah Raja aja deh.
Itu nggak mungkin. Kamu kan tahu.
Mereka pasti akan langsung mengusir tante.
Dari sana. Aneh ya kamu.
Ya terserah tante.
Itu anak tante, tante mau anaknya tante.
Saya harus segera temuin Andis.
Dan kasih tahu Andis.
Sudah saatnya Andis tahu yang sebenarnya.
Sembunyiin hal ini lagi.
Kalau kamu akan sembuh.
Dan yang harus kamu tahu.
Saya akan terus di sini nemenin kamu.
Saya nggak sanggup dan nggak tahu gimana caranya untuk bisa jujur sama kamu, Citra.
Saya nggak tahu gimana reaksi kamu nanti.
Kalau kamu tahu Clara itu bukan anak kita.
Dan selama ini aku telah membohongi kamu.
mama dateng ya iya
Lepasin Arshila sekarang.
Aku cuma mau gendong ponakan aku.
Nggak boleh.
Nggak boleh, lepasin sekarang.
Mau boleh?
Kamu jangan berani-beraninya dekat sama anakku lagi ya.
Gak mau. Aku bilang pergi.
Mama akan jagain kamu dari orang-orang jahat kayak Diego ya.
Beraninya kamu datang ke sini?
Ya, aku cuma mau nunjukkan keseriusanku kok.
Karena aku mau menikah sama Lady, gitu aja.
Wah, berani-beraninya kamu ngomong kayak begitu ya?
Kamu gak boleh menikah dengan Lady.
Dan Lady juga gak mau nikah sama kamu, tua bangka.
Aku mau menikah sama Om Lemos.
Kamu lihat sendiri kan? Dia juga mau kok.
Lady, kamu sadar gak sih dengan ucapan kamu?
Mama gak akan ngizinin kamu menikah dengan laki-laki ini.
Aku nggak mungkin kasih tahu mama kalau aku diancam sama Om Lemos.
Lady, dengerin ya.
Udahlah, kamu gak usah dengerin apa yang dibilangin sama mama tiri kamu ini.
Kamu kan udah gede.
jadi kamu berhak mengelilingi masyarakat kamu ini
Masa depan kamu sendiri.
Lagian tujuan mama kamu ini.
Cuman hanya mengincar harta warisan papa kamu aja.
Jadi makanya dia nggak setuju kalau kamu menikah sama Om.
Karena kalau kamu menikah sama Om,
Kamu juga dapat bagian dari harta warisan papa kamu.
Jadi mama sengaja gak mau aku menikah.
Karena Mama masih mau terus menguasai harta warisan dari Papa.
Enggak, enggak, enggak.
Selama ini aku pikir mama tulus jagain aku.
Ternyata cuma demi harta.
Enggak, aku gak mau dengerin apa-apa.
Aku benci sama kamu.
Kamu harus dengerin Mama dulu, jangan dengerin dia.
Kamu lihat apa yang sudah kamu lakukan?
Kurang ajar kamu ya.
Oke, aku pulang dulu ya.
Tua bangka gak tahu diri.
Dia bongkar semuanya ke Lady.
Tante, tante, udah sabar.
Kamu dengar semuanya?
Kalau sampai tua bangka itu lemos.
Yang tamak itu menikah sama Lady.
Ada ini, kalau misalnya saran Diego ya.
Udah biarin aja Lady nikah sama si Lemos.
Oke, setelah mereka nikah,
Suruh Lady ngabisin hartanya Lemos.
Selesai kan, Tante?
Udah, Tante, mendingan sekarang.
Kita tuh harus fokus sama masalah yang jauh lebih besar.
Tante gak mikirin Clara?
Clara di sana posisinya itu udah terpojok, Tante.
Tante Citra itu selalu ngebelain Putri sama Raja.
Ini kalau misalnya saran Diego sih mendingan tante tinggal di rumah Raja aja deh.
Kamu kan tahu mereka pasti akan langsung mengusir tante dari sana.
Ya terserah tante, itu anak tante. Tante mau anaknya tante disakitin terus kayak gitu?
Dari
Kamu kok kemarin nggak bilang sama Om dulu?
Aku sengaja mau kasih kejutan buat Om.
Aku mau ngerencanain acara pernikahan kita.
Ternyata kamu sendiri yang gak sabar ya.
Padahal kan kemarin.
Kamu sempatkan nolak Om?
Aku udah mikirin semuanya matang-matang.
Dan aku yakin.
Sekarang aku siap menikah sama Om Lemos.
Dan aku juga gak mau pernikahan itu main-main.
Makanya aku mau ngerencanain acara ini semewah mungkin.
Lady jadi semangat sama pernikahan ini.
Semakin cepat aku nikah sama anak ABG ini.
Aku bakalan cepat dapat harta warisannya.
Om serahin semua urusan pernikahan kita ke kamu ya.
Om percaya banget sama kamu.
Karena Om ada meeting di kantor.
Nanti juga kamu sekalian yang beresin semua IO-nya.
Di rumah ada siapa ya, Om?
Soalnya kalau aku keluar sendirian ketemu EO-nya.
Banget, Om.
Dewa.
Oh, Dewa juga belum pulang deh kayaknya.
Jadi emang nggak ada siapa-siapa di rumah?
Oh, ya udah kalau gitu biar ketemuannya di sini aja ya.
Yaudah kalau gitu Om tinggal dulu ya.
Jangan lama-lama pulangnya. Oke. Untung Om Lemos percaya dan pergi meeting.
Aku bisa bebas cari.
Untuk nikahin dia. Aduh, kok nggak ada sih foto-fotonya?
Nyimpannya di laptopnya dia.
Mana ya laptopnya?
ini ngapain papa aja
ah gak bener